Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Beberapa warga di Surabaya, Jawa Timur.
Biasa mengais sisa daging yang menempel di kulit hewan kurban.
Satu persatu kulit hewan disayat untuk diambil dagingnya.
Menggunakan silet dan pisau kecil, namun butuh keahlian khusus.
Adalah Sapia yang mengaku sudah biasa mengais sisa daging saat Idul Adha.
Meski terlihat mudah menyayat daging dari kulit hewan kurban,
Harus dilakukan dengan hati-hati.
Pasalnya jika kulit robek, pengepul kulit hewan kurban.
Bisa marah lantaran harga kulit bakal turun.
Dalam satu hari Sapia mengaku bisa mengumpulkan 5 kg daging.
Nantinya daging ini akan dimasak untuk keluarga di rumah.